Jangan-jangan ular lagi. Gak mungkin kadang, gak mungkin ular, kayaknya buaya.
Itu aja kadang takut, katanya pemberani.
Kamu tuh kalau jaga yang bener, jangan malas-malasan gitu ngapa? Aku ki bosmu loh.
Serius kamu? Waduh, tolongin bang. Kasihan bang, banyak warga yang jadi korban di sana.
Alah, sapu ijuk, lu yang bener aja. Masa tengah malam begini Pak Karto main bola?
Ah, bohong kali. Jangan-jangan tuh Pak Karto lagi main judi bola. Semprul, kamu itu tuh bola api.
Bukannya main bola. Kamu tuh gimana sih? Ah, dasar bolot, gimana sih? Bolot maksimal.
Bukan gitu, Bang. Itu, Bang, ada hantu yang suka berubah jadi bola api, Bang.
Itu cuma bola api doang, mana hantunya? Kagak ada serem-seremnya. Apaan? Huh, lu lihat aja sendiri. Buset deh.
Tungguin aku ki boyo loh. Aduh, tolong. Ibu-ibu, udah denger nggak tentang hantu bola api? Sekarang sudah mengganggu kampung.
Kita. Iya, kayaknya sih gitu.
Tua dulu itu nyebutnya.
Hantu bola api.
Masa sih, Bu?
Konon katanya itu bola api itu berasal.
Dari orang-orang yang mati terbakar.
Ya, bayangin aja.
Gimana kalau arwah penasaran?
Kudu eling dan waspada.
Hantu bola api itu sudah menghantui.
Warga kampung sebelah.
Gimana ceritanya, Jeng Emi?
Tidak.
Serem ya, Bu, ya.
Sampai merinding saya.
Kalau saya emang nggak percaya sama yang gitu gituan.
Itu teh kan baru katanya, konon ceritanya.
Gak ada yang tahu pasti.
Udahlah, santai ya ibu-ibu.
Saya nggak takut.
gak ada yang tau lah bima
Ya terserah Teteh.
Kalau nggak percaya.
Hantu bola api itu.
Nggak pilih-pilih orang.
Ya udah deh.
Saya duluan dulu, ibu-ibu.

Cuma pegang-pegang doang dari tadi nih.
Belanjanya mah tidak.
Emang udah biasa.
Kemarin juga tukang bakso dipanggil.
Tanyain, "Bang, ada minyak apa enggak?"
Abis itu abangnya disuruh pergi lagi.
Kadang tadi denger nggak ibu-ibu yang ngomong cerita bola api?
Kecil.
Itu mah.
Kalau aku ketemu bola api.
Api takut sama air.
Tumben kalian berani.
Hebat Kak Adam.
Masa takut?
Ya udah, kita main bola aja yuk.
Siap ya, Dam?
Jadi masuk ke sana kan?
Temenin dong, Kak.
Masa aku sendiri?
Kan Kak Adam kan berani.
Jangan ular lagi. Nggak mungkin Kak Adam.
Kayaknya.

itu aja kadang takut katanya pemberani
Ada sering bola apinya. Nggak ada di sini air. Berarti kita
Aduh, aduh. Ih, Adam gimana sih? Main tabrak-tabrak mami aja. Kirain bola. Aduh, Rafa, masa cantik.
Teriak-teriakan nggak jelas kayak gitu? Tadi kita lihat bola api. Ya.
Hah? Ada bola api? Aduh, tante takut jadinya. Ya. Habis itu apinya gede banget lagi, serem.
Aduh, Mami juga takut deh. Tuh. Bener kan apa yang saya bilang?
Hantu bola api itu beneran ada.
Rafa lihat sendiri. Rafa lihat sendiri, Tante. Iya, Adam.
Juga, Mi. Yang kita pulang aja yuk, Mi. Adam takut.
Ah, iya, beneran. Kita pulang aja yuk, yuk. Ayo, Bu Emi, Bu Emi.
Ih, Zara, kamu ribet banget.